Para pedagang di pasar Minggu ini seharusnya berdagang di dalam pasar.
Sudah tidak diizinkan lagi berdagang di bahu jalan atau trotoar yang ada di luar pasar.
Per 1 September, penataan para pedagang di Pasar Minggu seharusnya sudah mulai dijalankan.
Namun Selasa pagi masih banyak pedagang yang menggelar lapaknya di Jalan Terminal Baru dan Jalan Raya Pasar Minggu.
Sejak pukul 6 pagi tak ada petugas yang menertibkan.
Hanya nampak sejumlah petugas Dinas Perhubungan yang menertibkan kendaraan yang parkir di tepi jalan.
Para pedagang mengaku tetap berjualan di tepi jalan karena dagangan mereka lebih laku dibanding berjualan di dalam area pasar.
Mereka juga mengeluhkan penertiban pedagang belum merata.
Kalau semuanya ditata dengan rapi, nggak ada yang berdagang di luar, ditata di dalam semua, laku, Mbak.
Kalau yang dimasukin tapi di luar-luar masih banyak yang berjualan kan yang di.
Yang di atas tetap nggak laku, Mbak.
Saya kan jualan di dalam, kan nggak ada pembeli, itu nggak ada pemasukan, ntar yang buat makan apa?
Ibu kalau nggak lari-larian nggak dapat duit.
Di tengah upaya penertiban pedagang di trotoar ini, Pemprov DKI Jakarta juga mempersiapkan kebijakan.
Agar trotoar bisa digunakan sebagai lokasi berjualan pedagang kaki lima atau PKL secara resmi.
Dinas Bina Marga tengah membahas hal ini bersama instansi lain.
Yang memegang hak milik beberapa ruas trotoar.
Trotoar di Jakarta seperti PT MRT Jakarta, Dinas Sumber Daya Air, dan Dinas PUPR DKI Jakarta.
Rencananya PKL akan menjajakan jualannya di kios-kios yang didirikan di ruas trotoar tertentu.
Yang memiliki lebar minimal 5 meter.
Selain itu, untuk bisa membuka jualannya di trotoar, PKL harus memenuhi sejumlah syarat.
Dan melalui seleksi Dinas Koperasi dan UMKM DKI Jakarta.
Di dalam kita nanti memberikan rekomendasi teknis itu dengan aturan main yang ketat.
Tidak terus langsung main.
Pulih ini enggak.
Kemudian layoutnya seperti apa.
baru nanti kita perbolehkan.
Selama itu tidak memenuhi kriteria itu ya kita tidak memperbolehkan gitu.
Hingga saat ini lokasi trotoar yang boleh digunakan para PKL masih belum ditentukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.